Sandra, namanya Yuda. Sore, Tante. Sore. Sore, Om. Sore. Kalian kenal di mana? Yuda ini adalah salah satu pelanggan di minimarketnya.
Sandra, Pa. Tumben kamu punya temen cowok baik-baik seperti ini.
Biasanya kan temen cowok kamu dandanannya amburadul, yang rambutnya berdiri lah.
Yang pakai tindik anting di hidung lah. Mama jadi serem liatnya.
Udah, Mah. Yaudah, mendingan kita masuk ke dalam aja yuk. Baik. Mari Om, mari Tante. I love you. Loh, Yuda.
Senang kok. Kalau gitu, aku pulang dulu ya. Ya, oke, hati-hati ya. Ya. Yuda. Masuk dulu yuk. Aku kenalin sama orang tuaku. Mau nggak? Boleh. Ya udah, ayo.
Sore, Ma, Pa. Oh ya, kenalin nih, temennya Sandra. Namanya Yuda. Sore, Tante. Sore. Sore, Om. Sore. Kalian kenal di mana?
Yuda ini adalah salah satu pelanggan di minimarketnya Sandra, Pak.
Tumben, kamu punya temen cowok baik-baik seperti ini.
Biasanya kan temen cowok kamu dandanannya amburadul.
Yang rambutnya berdiri lah.
Yang pakai tindik anting di hidung lah.
Mama jadi serem liatnya.
Yaudah, mendingan kita masuk ke dalam aja yuk.
Duduk dulu, aku ambilin minum dulu ya.
Aku emang tertarik banget mempelajari sifat-sifat orang.
Karena itu aku kerja sambilan di minimarket.
Ya, selain tambah pengalaman,
Di situ aku juga bisa mempelajari berbagai macam karakter manusia.
Setiap orang itu memiliki misteri.
Dalam dirinya masing-masing.
Emangnya aku punya misteri apa?
Ya aku nggak tahu lah.
Tapi aku akan menyelidikinya.
Sampai aku tahu siapa kamu sebenarnya.
Lebih baik jangan, Sandra.
Kau pasti akan terkejut jika kau tahu siapa aku.
Eh, kamu apa-apaan sih?

kalau kamu dipostel
Aduh.
tapi aku ingin tahu
Sakit nih.
aku ingin tahu
jadi aku ingin tahu
Kamu jangan nakal dong. Kamu kok jadi aneh kayak begini sih? Hmm?
Bawa kucing itu pergi, Sandra.
Jadi dia kayak gini deh. Nggak apa-apa kok, pegang aja.
Kenapa? Dia lucu kok. Nggak apa-apa lagi, pegang aja nih.
Enggak, aku alergi kucing, Sandra. Lebih baik aku pulang.
Loh, Yuda, Yuda mau ke mana? Yuda! Yuda!
Siluman itu ada di sini. Aku harus bisa menangkapnya.
Pergilah, tunjukkan di mana keberadaan siluman itu.